Ratusan nasabah berkumpul di depan gerbang kantor Bank Bukopin di Jalan Gatot Subroto, Pancoran, Jakarta Selatan, Selasa dini hari.
Mereka mengantre sejak malam hingga dini hari.
Hanya untuk mengambil nomor urut antrean nasabah untuk bisa melakukan penarikan uang tabungan mereka di bank.
Hingga Selasa dini hari tadi, ratusan nasabah Bank Bukopin mengantre untuk mendapatkan nomor urut.
Yang nantinya akan digunakan nasabah untuk melakukan penarikan uang tabungan melalui teller bank.
Para nasabah ini memilih melakukan penarikan uang di kantor pusat Bank Bukopin.
Agar bisa melakukan penarikan dalam jumlah besar.
Penarikan di kantor pusat ini pun hanya diberikan kuota 150 nasabah perharinya.
Dengan jumlah maksimal penarikan 25 juta rupiah.
Menurut salah seorang nasabah, ia mengalami kendala melakukan penarikan melalui kantor cabang.
Karena hanya bisa melayani penarikan uang sebesar 2 juta hingga 3 juta rupiah per nasabah.
Ibarat bisa paling cair 5 juta.
Kalau niatnya seluruhnya, tapi nggak bisa.
Nggak tahu, dibatasin aja dari pihak Bukopin.
Sering tiap malam antri kayak gini, jadi udah 3 mingguan ini.